Dibawa ke rumah sakit mana pun, tidak ada yang selamat. Kalau memang dia harus mati di rumah kita, mungkin itu.
Kehendak Allah. Pak, Pak, Pak, Pak, tunggu Pak, tolong Pak, tolong. Penawarnya cuma satu, yaitu jamur legit. Jamur legit? Di mana?
Saya bisa mendapatkannya, Pak? Jamur itu cuma tumbuh.
Di suatu tempat. Dan cuma satu-satunya. Bahkan banyak penunggunya. Penunggunya? Ya. Waktu itu anakku yang
Mengambilkannya. Dia mendapat banyak serangan sehingga dia
Terluka dan meninggal. Beruntung dia masih bisa memberikan.
Mesti saya lakukan, ya Allah? Sebaiknya Nak Adi istirahat aja dulu. Nggak bisa, Pak. Saya nggak bisa istirahat. Hati saya ini
Nggak tenang. Dan saya nggak pernah seperti ini. Ridwan! Ridwan, sabar Ridwan. Ridwan, Ridwan, sabar Ridwan, Ridwan, Ridwan, Ridwan, Ridwan, tolong pegangin Pak, pegangin Pak. Waduh, Wan, maaf ya, gua nggak sengaja. Gua nggak tahu mesti berbuat apa lagi buat lo.
Kamu berjalan terus ke arah barat.
Di sana kamu nanti akan menemukan sebuah gubuk.
Tapi saya tidak tahu persis apakah jamur itu tumbuhnya di dalam gubuk atau di sekitar gubuk.
Maaf, Bapak tidak dapat menemani kamu ya.
Nggak apa-apa, Pak. Terima kasih ya, Pak ya.
Doain ya Pak ya, biar selamat nih.
Sasaran kita semakin mendekat. Kamu tetap standby di sini.
Dan siapkan senjata pamungkas kita.